Pengemudi truk yang menyebabkan tabrakan beruntun di gerbang tol Halim Utama kemarin ternyata anak di bawah umur.
Hasil tes urinnya juga negatif.
Sopir truk mebel yang menimbulkan insiden di gerbang tol Halim Utama masih berusia 17 tahun.
Penyidik telah mencatat ada 9 kendaraan roda 4 termasuk truk penabrak dan 4 korban akibat insiden ini.
Polisi sudah memeriksa urin penabrak dan menyatakan negatif narkoba.
Penyelidik juga sudah melakukan tes urin kepada sopir ini.
Dan penyelidik juga sudah berkoordinasi dengan Bapas Jatim.
Karena proses terhadap anak itu perlu pendampingan oleh Bapas. Ya.
Orang tuanya supir anak ini juga sudah dikomunikasikan.
Akan datang dalam waktu dekat.
Polisi menyebut, sopir truk bermuatan mebel yang menyebabkan tabrakan beruntun di gerbang tol Halim Utama
Rabu 27 Maret kemarin berusia 17 tahun.
Kabid Humas Polda Metro Jaya menyatakan akan memanggil majikan.
Yang mempekerjakan sopir di bawah umur dan belum memiliki SIM itu.
Kendaraan roda 4 yang terlibat dalam tabrakan beruntun.
Awalnya dia menabrak kendaraan Xpander.
Xpander, lanjut kena ke Brio.
Kemudian yang ketiga, kena lagi ke akord.
Yang keempat, kena ke mobil Isuzu.
Yang kelima, kena ke mobil listrik Hyundai.
Yang keenam kena ke mobil box carry.
Yang ketujuh kena ke mobil pickup Traga.
Traga pickup ini terpelanting ke kanan.
Itu ada 4 orang, 4 orang inilah yang jadi korban.
Nah, terpelanting ke kanan, kena ke Yaris.
Hingga kini, sopir anak penyebab tabrakan beruntun masih menjalani perawatan di Rumah Sakit UKI.
Polda Metro Jaya mengimbau masyarakat untuk menaati peraturan berkendara.
Dan rambu-rambu lalu lintas agar tidak terjadi lagi musibah serupa.